Dan saat ini kita akan menuju Kementerian Pemuda dan Olahraga di Senayan, Jakarta.
Untuk mengetahui informasi terkini dari rencana pencabutan pembekuan PSSI. Baik langsung kepada Kemenpora maupun kepada Menteri, di mana salah satu isinya adalah bahwa FIFA akan mengawal perubahan Indonesia. Karenanya ini harus kita kawal bersama-sama dan pemerintah sangat menghargai upaya.
Dan kemudian yang ketiga, kita menghargai sekaligus menghormati harapan, niat, kehendak dari pencinta sepak bola tanah air.
Untuk segera dilakukan perubahan yang lebih baik bagi tata kelola sepak bola tanah air.
Baik yang berasal dari masyarakat, supporter, pecinta sepak bola, media massa maupun
Yang menurut kabar yang saya dapat dari teman-teman wartawan ada sekitar 85, 90 bahkan.
Yang telah mengajukan surat baik kepada PSSI maupun kepada FIFA.
Nah, semalam setelah saya tanda tangani surat ini, kami langsung mengirim surat itu kepada FIFA.
Agar menjadi perhatian penting bahwa pemerintah ingin kepercayaan ini harus kita.
Kepercayaan pemerintah kepada FIFA, FIFA percaya kepada pemerintah, FIFA juga percaya kepada PSSI.
Kita percaya kepada pemilik suara dan ini harus menjadi komitmen untuk kita jaga bersama-sama.
Agar perubahan ini tidak berhenti di sini, bahkan sebaliknya harus kita kawal secara bersama-sama.
Kemudian sejak surat keputusan ini kami tandatangani, maka tentu.
PSSI, Asosiasi Provinsi, Asosiasi Kabupaten maupun Kota, dan semuanya, baik itu klub.
Harus menjalankan tata kelola persepakbolaan yang profesional, akuntabel, transparan.
Serta bebas dari segala tindakan yang bertentangan dengan prinsip penyelenggaraan.
Kemudian yang paling penting dalam surat keputusan ini kami sampaikan bahwa federasi dan

dan semuanya harus secara konsekuen juga taat dan melaksanakan semua aturan yang terkait dengan penyelenggaraan olahraga profesional di tanahayun

Semuanya harus secara konsekuen juga taat dan melaksanakan semua aturan yang terkait dengan penyelenggaraan olahraga profesional di tanah air.
Saya kira ini beberapa catatan kita dan terima kasih sekali lagi kepada tim transisi yang luar biasa.
Dan tentu ini tidak berhenti sampai di sini.
Saya berharap perubahan-perubahan ini harus memberikan makna yang berarti sekaligus nyata.
Bagi pertama diakuinya beberapa klub yang dipinggirkan oleh PSSI.
Beberapa klub yang kemarin datang ke kantor ini.
Tentu itu harus menjadi catatan penting bagi diakuinya kembali.
Betul-betul secara terbuka memberikan harapan bagi masa depan industri dan prestasi sepak bola tanah air.
Saya kira itu, terima kasih.
Terima kasih semuanya.
Ya. Pak, suratnya Pak. Tahan Pak. Tahan Pak, tahan Pak. Oke.
Pak, belum, Pak. Pak, nasib tim transisi gimana, Pak? Pak, tim transisi bubar atau gimana, Pak?
Semua kita harus mengawal perubahan ini.
Karena bagi pemerintah ini tidak cukup sampai di sini.
Tapi harus terus-menerus kita awasi, kita dorong agar sekali lagi perubahan itu betul-betul nyata di depan mata. Jaket coklat.
Jadi tim transisi gugur apa? Ya.
Urusan KLB itu silahkan kita hormati.
Itu menjadi kewenangan pemilik suara.
Jadi semua kita, baik Sisi, Bopi, dan semua kita harus mengawasi perubahan ini dengan
Masa saya sudah statement begini masih ditanyain lagi.
Baik, terima kasih. Assalamualaikum.